Ucapan duka cita atas kematian Julia Perez meramaikan media sosial.
Kepergian Jupe membuat sejumlah artis meluapkan rasa bela sungkawa.
Melalui akun Instagram dan Twitter milik mereka.
Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno.
Mengucapkan bela sungkawanya kepada Julia Perez.
Melalui akun Instagramnya, Sandiaga mengungkapkan kenangan.
Ketika ia menjenguk Jupe sewaktu masih dirawat di RSCM.
Salah seorang sahabat Julia Perez, Ruben Onsu,
Mengunggah status di Instagram beberapa menit setelah kepergian Jupe.
Penyanyi Syahrini pun tidak ketinggalan memberikan ucapan duka.
Syahrini berharap kepergian Jupe dapat menghapus seluruh penyakit yang telah menggerogotinya.
Sebuah foto Jupe juga diunggah ke akun Instagram milik Ayu Ting Ting.
Penyanyi senior Melly Goeslaw juga menulis dalam foto di Instagram.
Mengajak seluruh followernya mendoakan dan mengikhlaskan kepergian Jupe.
Pesinetron Dewi Sandra juga mengunggah foto Jupe.
Dewi memuji perjuangan Jupe yang gigih.
Melawan penyakit kanker yang dideritanya selama 3 tahun terakhir.
Penyanyi Andien juga menyampaikan rasa duka kepada Jupe melalui akun Twitternya.
Penyanyi Glenn Fredly tak ketinggalan menyampaikan rasa duka atas kematian Jupe.
Glenn menulis "Rest in Love Julia Perez" di akun Twitternya.